Kita berharap bahwa masyarakat jangan kemudian tidak memanfaatkan kesempatan ini.
segera mendapatkan vaksinasi booster kedua.
Terutama mereka yang sudah mendapatkan tiket vaksinasi.
Karena kan kita tahu booster pertama itu baru 68 juta.
Dari 180 juta yang harusnya mendapatkan vaksinasi.
Jadi masih banyak nih masyarakat kita yang belum mendapatkan booster pertama.
Apalagi kemudian kalau kita bicara booster kedua.